Berikutnya, hari ini kita memperingati Hari Kartini.
Selamat untuk para wanita di Indonesia.
Mudah-mudahan semangatnya tetap lestari.
Dan Kartini zaman sekarang bisa mewujudkan kemandirian dengan kreativitas.
Di Malang, Jawa Timur ada seorang perempuan bisa mendapat penghasilan puluhan juta rupiah dari media sosial.
Wah, hebat ini salah satu kreativitasnya adalah merias wajahnya sendiri menjadi orang lain.
Dari artis hingga presiden.
Presiden siapa nih?
Kita lihat bersama. Galang rambu anarki.
Ini adalah wajah-wajah orang terkenal.
Ada Kartini, Soekarno, dan Jokowi.
Buat rakyat Indonesia, selamat Hari Raya Kemerdekaan.
RI. Hari Raya Kemerdekaan.
Padahal ini semua berasal dari satu wajah.
Empunya, Harfrida Vindi atau biasa dipanggil Vindi.
Adalah seorang makeup karakter yang memulai karirnya.
Uniknya, kemampuannya memoles wajah.
Baik untuk make up karakter, kecantikan, dan face painting.
Didapatkannya secara otodidak dari YouTube.
Dari ilmu yang didapatkannya,
Vindi rajin mengemasnya menjadi tutorial.
Dan mengunggahnya di blog, YouTube, Instagram.
Nah, ngomong-ngomong nih Mbak, punya kreativitas seperti ini, titik baliknya apa?
Ya, istilahnya kita tuh sebagai cewek harus mandiri ya.
Sebagai wanita itu harus mandiri.
Karena kita nggak tahu umur kita tuh sampai kapan.
Umurnya pasangan kita juga sampai kapan.
Jadi selama kita hidup, kita harus menghasilkan sesuatu.
Supaya kita tuh bisa semangat tiap hari tuh ada karya.
Dan kita tuh merasa nggak itu-itu aja hidupnya.
Jadi titik baliknya itu adalah jadi perempuan harus mandiri.
Dan ini dengan kreativitas seperti ini.
Akun YouTube-nya diikuti tak kurang 44 juta pelanggan.
Juta pengikut Instagram dan jutaan pembaca di blognya.
Teknik penyampaian yang mudah dimengerti dan
Apa adanya menjadi salah satu faktor pendukung.
Berangkat dari online, kini Vindi memiliki studio untuk kelas privat make up.
Yang belajar dari berbagai daerah, bahkan luar negeri.
Proses keberhasilan Vindi memang menunjukkan.
Dengan mengasah kreativitas pada hal-hal baru.